Kalau sudah naik motor gini.
Den Mas tidak ada dua-duanya.
Den Mas ini kalau sudah naik motor.
Biar gawat ini.
Lah aku iki disuruh Bi Salma.
Untuk nahan Den Mas Bobi pergi.
Harusnya gue langsung duel aja sama si Boy.
Biar kejadian kayak tadi nggak perlu terjadi.
Kali ini gue gak akan biarin Mondi sama geng serigala kabur begitu aja.
Gue bakal bikin perhitungan karena dia udah nyakitin orang.
Yang selama ini gue anggap seperti keluarga gue sendiri.
Mah, aku udah cantik kan?
Kamu itu selalu cantik dan sempurna.
Tau gak sih di mata mama.
Boy kok belum datang ya?
Ya paling bentar lagi sampai.
Kamu gak mau coba?
Ya, cuma sekedar bertanya aja sih.
Boy juga pasti gak akan marah kan?
Tetep gak diangkat-angkat, Ma.
Aku yakin Boy pasti datang.
Kan dia anaknya juga komitmen.
Oke, kita akan tunggu Boy sampai datang ya.
Boy ke mana sih?
Udah jam segini belum datang juga.
Aku teleponnya juga gak bisa-bisa.
Jadi Boy udah pergi, Pak Tatang?
Saya itu juga nggak berhasil mencegah.
Den Mas Boy untuk pergi.
Bi Salma ngapain keluar?
Harusnya Bi Salma itu kan istirahat.
Wong kondisi fisiknya kan masih kayak gini toh, Bi.
Pak Tatang, Pak Tatang.
Ini Bu Salma kenapa nih?
Tadi itu ada geng yang bikin rusuh di rumah ini.
Sama Den Boy itu udah dikasih peringatan.
Tapi mereka nggak mau.
Nah, yo terjadilah duel.
Bi Salma ini kena sasaran gitu loh, Den.
Tadi saya sama temen-temen sempet liat live streaming di sosmed.
Tapi mendadak putus.
Meskipun Boy dari awal udah ngelarang kita buat ikut campur dalam masalah ini.
Biar gak jadi keributan.
Tapi kalau udah begini caranya.
Kita nggak bisa tinggal diem nih.
Karena mereka udah main curang sama kita.
Mereka itu bisanya ya hanya bikin curang.
Tadi itu, Mas.
Setelah merawat Bi Salma.
Dia malah nekat nyamperin mereka ya, Mas.
Selamatin Den Boy.
Saya khawatir jangan-jangan mereka ngeroyok Den Boy lagi.
Salma gak usah khawatir.
Boy pasti bisa jaga dirinya.
Kita semua sekarang langsung nyusul si Boy.
Bi Salma istirahat aja ya, biar ini jadi urusan kita.
Ayo semua kita harus samperin Boy. Kita harus bantuin dia.
Aku coba telepon rumahnya aja deh ya, Ma.
Udah Pak Tatang, tutup pagernya ya.
Gue yakin di sini rumah Boy. Tapi kenapa sepi ya?
Gak ada Boy, Mondi, ataupun geng serigala di sini.
Halo, selamat malam.
Oh, Non Sila. Tumben Non nelpon ke rumah.
Ya abisnya Boy saya teleponin di HP-nya nggak diangkat-angkat.
Jadi saya telepon ke sini. Boy ada, Bi?
Den boynya gak ada di rumah, Non.
Oh, berarti Boy udah berangkat ya, Bi?
Soalnya saya sama Boy janjian mau dinner sama mama saya.
Maaf Non, kayaknya Den Boy gak nyamperin Non Sila deh.
Loh, Boy pergi ke mana, Bi?
Gini Non, tadi itu ada geng motor rusuh di sini.
Nah, kayaknya Den Boy marah terus nyamperin mereka.
Yaudah kalau kayak gitu, kalau Boy udah sampai rumah, tolong segera kabari saya ya, Bi.
Mah, Boy ternyata gak di rumah. Tadi dia mendadak pergi.
Apa? Harus apa? Terus kamu mau ke mana?
Ya, aku mau susulin Boy, Mam.
Kamu mau susulin Boy? Emang kamu tahu posisinya Boy ada di mana?
Aku gak tahu sih, tapi aku khawatir banget sama Boy, Ma. Aku gak mau dia kenapa-napa.
Oke, oke, oke. Kamu tenang dulu dong. Kamu jangan khawatir panik gitu. Kita duduk dulu ya, oke?
Lu mau duel sama gua kan?
Kita duel sekarang.
Satu lawan satu.
Lo gak berani lawan kita semua.
Jangan sampai anak buah lo ngeroyok gua.
Cuma karena lo takut buat hadapin gue satu lawan satu.
Duel sama lo.
Buat mastiin anak buah lo gak ada yang ikut campur.
Tadi balik.
Sana.
Lo semua denger.
Jangan ada yang ikut campur.
Ini masalah gue sama Boy.
Pada ke mana mereka?
Boy gak ada di sini, bro.
Mereka pasti bawa Boy ke tempat lain.
Pengecut mereka semua.
Ngapain lu marah-marah di sini?
Buang tenaga, Ger.
Mendingan sekarang kita cabut, kita cari Boy.
Sebelum Boy dikeroyok sama anak serigala.
Ngapain sih ngalangin jalan aja?
Cari ke mana lagi kita?
Kita cari ke tempat anak-anak serigala biasa nongkrong.